Rena sayang, gimana makannya udah selesai?
Udah, yaudah kita berangkat ya.
Tuh lihat, udah jam berapa? Nanti terlambat.
Oma yang anterin sama Ancus ya.
Udah, sekarang minum dulu.
Minum, pinter makannya.
arabir ganteng m tudodah

mama kau gue jadi sia sia
ayah mikir elsa mikir
jangan sia siain elsa
mungkin masih mandi ma
aku sarapan enak di sini ma

Jangan sia-siain Elsa. Apa mandi? Mungkin masih mandi.
Pak, pagi. Pak Surya, silakan Pak. Sarapan, Pak. Aku ambilin ya. Mau apa, ayam? Ya Allah, aku sarapan enak di sini.
Makan apa di sel?
Khawatir sama kamu.
Pa. Ayo makan, Pak. Silakan Pak Surya. Kenapa? Apa kepikiran mama?
Atau enggak? Kondisinya gimana sekarang?
Emang Oma Sarah tidur di mana, Opa?
Apa kepikiran mama kamu?
Mama tidurnya gimana?
Mau makan atau enggak.
Kondisinya gimana sekarang?
Cuma kepikiran itu.
Emang Oma Sarah tidur di mana, Opa?
Rena sayang.
Gimana? Makannya udah selesai?
Kita berangkat ya.
Tuh lihat, udah jam berapa?
Udah, sekarang minum dulu.
Minum, pinter makannya.
Ya, sekarang Salim pamit sama mama, sama papa, sama Opa Surya.
Aku berangkat sekolah dulu ya, Opa.
Iya sayang. Belajar yang pinter ya, yang rajin.
Mari Pak Surya, saya duluan.
ini pak suria
Hati-hati, Ma.
Sarapan yuk.
Nanti aku sama Mas Al anterin papa untuk jenguk mama.
Tapi dengan satu syarat ya, Pak.
Papa makan harus banyak dan harus habis.
Kalau sampai papa sakit, nanti aku yang marah loh.
Makasih ya, Andin, Al.
Kalian udah perhatian.
Perhatian banget sama papa.
Makasih ya.
Pa, aku sama Mas Al ini sangat menyayangi Papa loh.
Sudah seharusnya, Pak.
Anak menyayangi orang tuanya kan.
Tapi sepertinya saya nggak bisa menemani papa sama Andin untuk cukup mama.
Soalnya di kantor sih masih ada meeting.
Gak apa-apa ya.
Tapi nanti waktu pas makan siang, Papa sama Andin ke kantor aja.
Nanti kita makan siang bareng.
Ini anak saya loh, Pak.
Nanti sebelum kita ke kantor polisi kita mampir sebentar ya.
Kita beli makanan kesukaan mama ya.
Kita bungkusin buat mama.
Kamu udah rapi mau ke kantor ya?
Ya udah sarapan dulu sama mama ya.
Wah, nasi goreng nih, Ma.
Mama tadi malam tuh gak bisa tidur loh.
Mama kepikiran terus soal Andin sama Rena.
Udah lama gak usah dipikirin.
Kan kita nggak ada buktinya, Ma.
Badan aku lemas semua, Ma, sakit semua, Ma.
Badan kamu sakit semua.
Nino di mana, Ma? Ada di situ nggak?
Dia belum jalan ke kantor kan?
Ya boleh nggak Ma aku minta tolong dulu Mas suruh Nino ke sini.
Badan aku lemas, Ma. Aku takut pingsan deh, Ma.
Biasa katanya badannya sakit semua, nggak bisa bangun dari tempat tidur.
Terus Elsa bilang katanya suruh kasih tahu kamu.
Kasih tau aja kan?
Mama aja yang jenguk.
Kasian kalau sakit kamu pikirin dia lagi hamil.
Kamu lihat dulu.
Aduh, sakit badan aku.
Aduh, sakit banget.
Katanya.
Sayang, sakit badan aku. Sakit semuanya. Aku lapar, aku nggak bisa bangun, aku lemas.
Udah gue lemes-lemesin biar dia perhatian sama gue, malah pergi lagi.
Kok gak ada perasaan banget sih sama gue?
Nggak bisa bantuin.
Makan.
kiin aku smashing dimotivasi disini atau lagi
kayaknya dikalo sih
Terima kasih.
རེད།
Makan.
aku pun terbilang sedikit buntur gue
Makasih ya udah suapin aku.
Semoga dengan cara ini.
Nino bisa lebih perhatian lagi ke gue.
Hari pertama kerja.
Pakai seragam baru.
Pagi ini Bapak bersihin area ruang meeting di lantai 20.
Dan semua area koridor di lantai 20 juga ya.
Pakai lift barang.
Jangan pakai lift pegawai ya, Pak.
Dan satu lagi.
Jangan sampai ada.
Air yang tercecer ya, Pak.
Selamat bekerja ya, Pak.
Semoga Bapak betah kerja di sini.